Dana yang tidak sedikit telah digelontorkan pemerintah untuk pembangunan infrastruktur.
Ada yang mengapresiasi, ada pula yang mengkritik percepatan pembangunan yang dilakukan pemerintah Jokowi JK.
Untuk mengulasnya sudah ada Kadif Hukum dan Advokasi Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Selamat malam, Bang Ferdinand.
Ada akademisi komunikasi politik Universitas Pelita Harapan Emrus Sihombing.
selamat malam bang
Tadi kita sama-sama dengarkan ya.
Pernyataan atau orasi politik dari Agus Harimurti Yudhoyono.
Mungkin bisa dijelaskan Bang Ferdinand saat itu konteksnya waktu itu apakah memang mengkritisi.
Kealpaan dari pemerintah misalnya untuk mungkin sama-sama intens ya.
Mengerjakan pembangunan fisik infrastruktur dalam hal ini.
Dan pembangunan mentalnya yang pernah juga dijanjikan oleh Presiden Jokowi saat masa kampanye dulu 2014.
Ya, jadi begini ya.
Pertama bahwa pidato AHY kemarin itu yang kita sebut dengan orasi politik AHY.
Yang disampaikan menjelang.
Idul Fitri ini adalah rangkuman dari perjalanan AHY.
Mengelilingi Indonesia yang sekarang itu lebih dari 100 kabupaten kota.
Yang sudah dikunjungi sama AHY dalam kurun waktu satu tahun ini.
Jadi ini semua adalah rangkuman dari perjalanan yang dilakukan.
Maksudnya perjalanan itu turun langsung ke.
Turun langsung ke bawah.
Beliau AHY itu sudah mengunjungi 100 lebih kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Di seluruh provinsi sudah.
Jadi ini adalah apa yang dipotret di lapangan di bawah langsung.
Secara langsung Penilaian objektif ini ya.
Jadi permasalahan ini kemudian diangkat oleh AHY.
Karena dia setiap ke daerah itu selalu berdialog dengan masyarakat.
Berdialog dengan masyarakat itu bukan dengan kader Demokrat ya.
Tetapi memang dengan masyarakat.
Di DPC DPC tertentu bukan ya?
Dengan kader Demokrat tentu ada acara sendiri.
Tapi dengan masyarakat itu yang paling banyak adalah mengunjungi masyarakatnya langsung.
Ada nelayan, ada petani segala macam itu berdialog dengan AHY.
Dia menyerap semua aspirasi itu.
Ada kegagalan pemerintah membangun manusia.
Itu yang ditangkap oleh AHY dalam intisari perjalanannya.
Kegagalan pemerintah dalam membangun manusia itu apa?
Indikatornya salah satunya adalah tekanan daya beli.
Bukan hoak, bukan isu politik.
Tetapi memang ini fakta di bawah yang kita temukan.
Daya beli rendah.
Daya beli menurun.
Saya sendiri yang juga turun.
Tapi kan itu isu ekonomi, bukan isu soal pembangunan mental maksudnya.
Yang dimaksud secara umum.
Dalam pembangunan manusia itu adalah termasuk itu.
Pemerintah ini fokus di dalam pembangunan infrastruktur.
Hampir setiap hari kita membaca dan melihat di media itu.
Tidak pernah lepas dari suara pemerintah terkait infrastruktur di sana, infrastruktur di sini.
Bukankah itu bagus, baik?
Tetapi membangun Indonesia ini kan tidak hanya membangun beton.
Karena Indonesia Raya kita lagunya pun menyatakan bangunlah jiwanya, bangun badannya.
Kalau kita hanya membangun beton di mana-mana.
Kalau manusianya kita tidak bangun.
Siapa nanti akan menggunakan beton ini?
Apakah bumi Indonesia ini, bumi Nusantara ini akan dijadikan hutan beton?
Hutan jalan tol yang tidak ada yang memanfaatkan.
Karena kita lalai membangun manusianya.
Sehingga Mas Ahaye menyampaikan ini.
Artinya ada step-step transisi.
mungkin sekarang pembangunan infrastrukturnya
Membangun Indonesia ini harus paralel di segala lini.
Tidak bisa ditinggalkan yang lain.
Ini dulu kejar.
Ini akan membuat yang lain tertinggal.
Yang lain maju.
Dan ini akan.
Makanya korelasinya juga.
Setiap Pak SBY juga menyampaikan pidato.
Dalam refleksi Ramadannya kemarin.
Ya kalau makmur, makmur bersama-sama.
Tidak hanya pengusaha besar yang makmur.
Tetapi masyarakat ini tidak boleh tertinggal.
Sehingga makanya pembangunan manusianya harus dilakukan.
Nah, dalam rangka Jadi maksudnya pembangunan infrastruktur ini memakmurkan pengusaha saja?
Sampai saat ini yang kita lihat.
Baru sampai di situ hasilnya.
Karena masyarakat kita lihat.
Belum menikmati apa yang diwacanakan pemerintah.
dengan pembangunan infrastruktur ini
Dalam arus mudik ini tidak bisa menjadi contoh.
Lalu lintas yang semakin lancar.
Untuk bisa jalan darat dari Jakarta menuju ke Jawa Timur misalnya.
Saya pikir kalau masalah lalu lintas ini kan.
Dari awal juga ini kan sudah berjalan.
bukan kayak bagian dari infrastruktur
Jalan, bagian dari infrastruktur.
Tetapi kita harus melihat.
Pembangunan Indonesia itu tidak hanya dari kelancaran lalu lintas.
Ini yang harus dipahami ya.
Pembangunan manusia ini adalah Indonesia ini harus seutuhnya.
Preambul Undang-Undang Dasar 45 kita menyatakan membangun Indonesia yang seutuhnya.
Artinya harus semuanya.
tidak boleh ada yang tertinggal
Nah, kaitannya kemarin kenapa Mas Ahaye menyampaikan ini.
Sebetulnya bukan kritik ya.
Menurut saya beliau menyampaikan.
Supaya pemerintah tidak kemudian lupa membangun manusianya.
Karena fokus kepada pembangunan infrastruktur.
Partai Demokrat mengapresiasi apa yang dibangun oleh pemerintah.
Itu berkali-kali juga disampaikan Ketua Umum kami Pak SBY.
Disampaikan Agus Harimurti Yudhoyono.
Bahwa kita mengapresiasi memang pembangunan infrastruktur di era Pak Jokowi ini.
Kita akui memang.
Tetapi ada yang tertinggal.
Nah, apa yang tertinggal ya itu tadi.
Maka diingatkan ke Pak Jokowi.
Supaya tidak melupakan membangun manusia.
Apakah bisa dimaklumi demikian?
Apakah memang harus seperti yang dipikirkan oleh Partai Demokrat bersama sama?
Ataukah bisa dimaklumi?
Infrastruktur memang ya fokus dulu biar selesai.
karena kan ini kita lihat empat tahun
Apakah Anda melihat dari sisi itu atau tidak?
Kita ulas setelah jeda.
Kembali setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News. Benarkah pemerintah saat ini
Terkesan mengenyampingkan begitu ya pembangunan manusia atau revolusi mental seperti yang digaungkan karena memang terlalu fokus saja pada pembangunan infrastruktur, pembangunan jalan tol di mana-mana hampir di seluruh tanah air. Kalau disebut.
Kritik dari Demokrat tadi sebenarnya lebih kepada mengingatkan.
Kemudian terlalu asik kepada pembangunan infrastruktur, tapi pembangunan manusianya menjadi seolah-olah.
Kesampingkan. Kalau menurut Anda, apakah bisa dimaklumi?
Kalau sudut pandangnya.
Ya prioritas yang mana dulu?
Karena satu fokus selesai.
Baru kemudian yang lain dikerjakan.
Saya lihat dari aspek komunikasi politik gitu ya.
Kalau memang posisi partai itu di oposisi.
Pasti berseberangan dengan pemerintah.
Maka oleh karena itu.
Oposisi itu sangat diperlukan.
Untuk memberikan kritik.
Kalau kata Pak SB.
Jadi kalau memang itu.
Tensi komunikasi akan tinggi.
Kepentingan mereka bertemu.
Dipasangkan dengan AHY.
Itu akan beda lagi Demokrat.
Itu udah pasti tuh.
Itu sudah aksiomatik.
Tidak akan ngomong revolusi mental.
Itu aksioma yang tak terbantahkan.
Lihat saja contoh.
Ketika Haye mengatakan tadi.
Dikatakan bahwa bagaimana revolusi.
Apa kabar revolusi mental?
Sudah mengatakan bahwa.
Revolusi mental itu bagus.
Akhirnya mereka merapat.
Jadi itu soal biasa.
Kalau bicara tentang
Katakanlah revolusi mental.
Misalnya seperti itu.
Tapi HI bagus sekali.
Sekian ribu kilometer.
Dari kesuksesan pembangunan.
Bukankah itu turunan?
Kan itu pertanyaan kita.
Pembangunan tol itu.
Revolusi mental itu kan konseptual.
Daripada pembangunan yang dilakukan.
Bahwa kebocoran-kebocoran itu.
Lihat saja contoh.
Tidak ada sampai saat ini.
Misalnya seperti itu.
Jadi boleh saja.
Biaya pembangunan itu.
Dialokasikan ke sana.
Jadi untuk melihat.
Itu harus diturunkan.
Dengan Pak Ferdinand.
Daripada revolusi mental itu sendiri.
Jadi harus kita lihat.
Pada hal yang sangat kuantitatif.
Jadi ketika kita bicara
Tidak bisa diukur.
Tapi kalau korelasinya.
Tentang pembangunan infrastruktur.
Turunan dari konsep.
Saya kira sangat jelas sekali.
Keuangan negara itu lebih.
Lebih bisa digunakan.
Tidak banyak pemborosan.
Alokasi dana itu.
Bisa nggak dialokasikan ke sana?
sehingga kementerian kementerian lain
Yang tidak perlu.
Biaya-biaya pengeluaran itu.
Yang tidak penting.
Bisa nggak dihemat di sana?
Jangan-jangan di kementerian lain pun.
Sedikit ada penghematan.
Nah, kembali kepada.
Titik tekan pembangunan.
Kalau kemampuannya terbatas.
Kenapa tidak difokuskan kepada satu?
Persoalan pembangunan tertentu.
Dari segi fisik.
Misalnya pendidikan dan lain sebagainya.
Karena pembangunan sendiri itu.
Mungkin bisa diartikan sebagai sebuah.
Upaya membangun manusia.
Salah satu di antara.
Membangun dari aspek pertaniannya.
Sehingga aspek lain bisa maju.
Ekspor dan lain lain sebagainya.
Dalam suatu pembangunan.
Alokasi sumber daya itu.
Kepada satu sektor tertentu.
Dengan satu sektor tertentu.
Maka akan terderet.
Terbawa semua pembangunan itu.
Jadi pembangunan itu.
Sebuah turunan dari.
Bang, ini kalau nggak salah.
Sempat terdengar juga.
Perdebatan soal pilkada DKI sebenarnya.
Ketika calon gubernur saat itu.
Mengkritisi pembangunan fisik.
Tetapi dijawab kemudian.
Pembunuhan fisik itu adalah.
Jadi begini ya.
Memang apa yang disampaikan.
Tetapi kita harus kembali.
Kepada konsep awalnya.
Revolusi mental ini adalah.
Sebuah konsep yang terpisah.
Dari pembangunan fisik.
Fisik ini berbeda.
Saat dijanjikan dulu.
Revolusi mentalnya Pak Jokowi.
Yang disampaikan pada saat.
Merubah karakteristik manusia kita.
Yang dulunya malas katanya.
Yang dulunya ini segala macam.
Artinya ada perubahan dari.
Kalau kita bilang negatif menuju positif.
Yang kurang baik menjadi semakin baik.
Nah, ini kan menjadi fokus.
Dari konsep revolusi mental.
Yaitu kepada pembangunan manusianya.
Bahkan saya ingat saya waktu itu.
Pak Jokowi bahkan menjanjikan.
Akan merubah kurikulum.
Pendidikan dasar itu.
Yang berbeda dari yang sekarang.
Untuk menumbuhkan karakter-karakter.
Nah, sekarang kalau.
Itu adalah apa?
Infrastruktur tulus.
Turunan dari konsep revolusi mental.
Saya pikir revolusi mental ini.
Jalur hijau menjadi beton.
Jalur hijau jadi beton.
Ini yang tidak boleh.
Jadi apa yang disampaikan Pak Jokowi itu.
Kita kembalikan dulu.
Kepada konsepnya awalnya.
Pada 2014 silam.
Saya hafal betul itu.
Karena saya ada di sana.
Konsep ini yang harus.
Sangat bagus konsepnya.
Ini yang menjadi perhatian serius.
Dari Mas Ahaye kemarin.
Ketika turun ke bawah memang.
Ditemukan manusia-manusia kita ini.
Justru tidak bertumbuh karakternya.
Tidak bertumbuh kualitas pendidikannya.
Tidak bertumbuh kualitas kemampuannya.
Untuk mencari kehidupan.
Tidak bertumbuh kualitasnya.
Untuk mencari lapangan kerja.
Nah, ini yang dilihat.
Ini dianalisis setelah bertemu.
Kemudian dianalisis sendiri.
Konklusi daripada perjalanan panjang AHY.
Ke seluruh Indonesia.
Dan lebih dari 100 kabupaten kota.
Dia berkunjung bukan hanya ke kota-kota.
Tapi ke desa-desa.
Tapi itu penilaiannya memang berdasarkan.
Tanpa sudah ada preferensi tertentu.
Tanpa itu preferensi tertentu.
Tapi ini memang objektif.
Karena bagi Partai Demokrat.
Tagline-nya jelas.
Yang sudah baik.
Yang kurang baik perbaiki.
Nah, itu yang selalu kita sampaikan.
Di setiap kunjungan kita ke mana pun.
Sehingga apa yang baik dari program Pak Jokowi itu.
Tetapi yang belum baik di beberapa sektor.
Ayo kita perbaiki.
Tetapi ini kalaupun nanti.
Seperti yang Bang Emrus bilang tadi.
Saya pastikan tidak.
kita pasti akan menawarkan ke pak jokowi
pastikan tidak itu maksudnya apa
Tidak akan menjadi wakilnya Pak Jokowi.
Kita pastikan tidak seperti yang disampaikan Bang Emrus.
Tetapi kita akan pastikan ke Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini Anda salah, lemah.
Dan harus kita perbaiki.
Baru kita mau bersama-sama.
Jadi tidak berubah pandangan.
Tidak akan merubah pandangan.
Nanti kita akan lanjutkan.
Kita masih akan ulas.
Benarkah pembangunan infrastruktur ini?
Kemudian ada yang menyebut begini, Bang.
Pembangunan jalan tol ini.
Sebenarnya kemudian untuk mempermudah akses transportasi.
Sehingga daya beli pun.
Biaya biaya produk apa?
Yang tinggi itu menjadi lebih murah.
Daya beli pun bisa terjangkau.
Benarkah demikian ya?
Setelah jeda ya.
Kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama Prime News.
Baik, kita lanjutkan perbincangan.
Apa kabar revolusi mental ini?
Sempat diutarakan oleh Agus Harimurti Yudhoyono.
Dalam orasi politik.
Beberapa hari yang lalu.
Kalau kemudian bahwa soal.
Pembangunan infrastruktur ini.
Seolah-olah kita terlarut di sana.
Tapi melupakan pembangunan sumber daya manusia.
Saya ingin bertanya sedikit lagi ke Bang Ferdinand.
Anda tahu sendiri.
Bukan yang dimaksud.
Seperti Pak Emrus katakan.
Tapi bukankah secara logika misalnya.
Ketika jalan-jalan dibangun dengan baik.
Maka orang bisa terhubung ke daerah yang lain dengan baik.
Ongkos biaya produksi yang mahal misalnya.
Atau biaya ekonomi yang selalu tinggi.
Beberapa waktu terakhir.
Hal hal yang tidak terkait dengan produksi.
Itu kemudian bisa dihemat.
Maka di situlah kemudian terjadi.
Secara langsung pembangunan daya beli.
Kemudian dengan pembangunan.
Manusianya juga bisa terbangun dengan baik.
Efek tidak langsungnya.
Mungkinkah itu
Ada contoh yang real.
Pemikiran itu betul.
Tetapi kita harus melihat betulnya di mana.
Kita ini belum menjadi negara produsen.
Belum menjadi negara industri.
Tetapi kita masih menjadi negara pasar.
Itu terlihat dan terpotret dari.
Tingginya impor daripada ekspor.
Artinya kita masih negara pasar.
Yang kedua adalah.
Setelah sekian banyak yang dibangun.
Kita melihat dan mendengar sendiri.
Bagaimana juga petani mengeluh.
Kenapa petani mengeluh?
Harusnya kalau karena akses ini sudah ada.
Lebih muda misalnya ya.
Tapi fakta yang kita temukan di lapangan.
Bahkan media menyiarkan semua.
Mestinya mereka tidak akan mengeluh.
Karena transportasi lebih lancar.
Mungkin mereka akan mendapat nilai lebih tinggi. Nilai lebih tinggi.
Yang kita temukan kan tidak.
Oh, tidak demikian?
Kita melihat ketika petani mau panen.
Yang ada malah impor.
Jadi untuk apa ini dibangun?
Hanya untuk mendistribusikan impor.
Dari pengimpor ke pasar-pasar di desa.
Nah, inilah yang terbalik.
Kalau menghantar barang dari desa.
Supaya masuk ke kota.
Supaya nilai petani naik.
Tapi sekarang yang terjadi adalah.
Petani mau panen.
Dia impor beras.
Jalan tol dipergunakan.
Mendistribusikan impor ini ke desa.
Petani kita menjerit di bawah.
Nah, inilah yang kita sampaikan.
Tapi masa tidak ada sama sekali.
Misalnya dengan adanya tol yang terakses dengan baik.
ini bisa digunakan
yang kedua begini
Saya mau cerita perjalanan kami.
Dengan ketua umum kami Pak SB.
Saat kami melintas di sana.
Kami melihat sesuatu yang aneh.
Bukan hanya sepi.
Bukan faktor baru ini?
Bukan karena faktor baru menurut kami.
Karena Kertosono sudah beroperasi beberapa bulan ya.
Dan menjadi jalan yang cukup bagus di sana.
Nah, ketika kami di dalam melintas itu.
Di dalam bus kami berbincang-bincang.
Ini ada apa?
Akhirnya kami putuskan mampir di sebuah.
Pangkalan pengemudi lah kami sebut ya.
Kami dialog di sana dengan mereka.
Dan keluhan mereka adalah.
Tingginya tarif tol yang ada di sana.
Jawaban yang kami dapat.
Ya Pak, bagaimana kami mau melintas di sana?
Ketika kami melintas.
Kami harus mengeluarkan X rupiah.
Lebih bagus kami menggunakan jalan lama.
Kami hanya menggunakan setengah dari X rupiah tadi.
Kami masih hemat setengah lagi.
Nah, artinya apa?
Jalan tol itu ternyata masih malah menambah beban pengemudinya.
Menambah beban operasional. Nah,
Jadi nggak dipakai juga dong ya?
Akhirnya tidak terpakai.
Nah, ini yang harusnya Yang dipakai oleh rombongan Demokrat yang
Menjadi perhatian dari pemerintah.
Untuk melakukan evaluasi.
Karena memang kita tahu pembangunan jalan tol ini kan.
Artinya tarif ini kan memang menjadi.
Sangat penting untuk perhitungan BEP.
BEP bayar ya.
Jadi memang ini harus menjadi.
Pekerjaan rumah bagi pemerintah.
Bagaimana supaya tarif tol ini bisa lebih murah.
Supaya tidak menjadi beban.
Sehingga konsep ini.
Secara utuh bisa berjalan bersama-sama.
Kita tidak boleh berbangga punya bulan.
Punya matahari, punya planet segala macam.
Kalau tidak bisa dinikmati rakyat secara murah.
Oke, bagaimana kalau sampai pada pemikiran itu, Pak Emrus?
Tadi kan yang.
Ini kan sebenarnya saya menyampaikan.
Apa yang menjadi pikiran Anda terkait dengan.
Dengan adanya pembangunan fisik itu.
Justru akan mempermudah.
Akses manusia yang kemudian.
Secara tidak langsung.
Akan terbangun pembangunan manusia itu sendiri.
Pembangunan mental dan lain sebagainya.
Tapi ternyata ada hal lain.
Misalnya contoh dicontohkan tadi.
Pembangunan tol dan lain sebagainya.
Ternyata tidak digunakan.
Karena faktor tarif mahal.
Artinya bisa dikatakan ya.
Apakah benar itu kemudian sia-sia?
Jadi Bang Ferdinand melihat dari satu variabel saja.
satu variable ya
Itu variabel cost yang dikeluarkan.
Padahal untuk melihat itu harus berbagai variable.
Sehingga barang itu bisa sampai.
Di tempat tujuan.
Kemudian kalau itu barang misalnya.
Berarti lebih cepat bisa dijual.
Yang hampir busuk maksudnya.
Atau barang-barang lah ya katakanlah.
Misalnya mangga atau apa pun yang dibawa. Misalnya.
Kecepatan itu juga harus menjadi variable.
Kita harus lihat juga cost yang dikeluarkan.
Untuk merawat mobil.
Jadi harus dipertimbangkan.
Dari berbagai variabel.
Sehingga kita bisa menyimpulkan.
Bahwa itu mahal atau tidak mahal.
menguntungkan atau tidak menguntungkan
Tidak sekedar hanya berapa cost yang dikeluarkan.
Dari solar tersebut.
Ya, itu terlalu menyederhanakan kita melihat.
Harus dilihat dari berbagai aspek.
Untuk menentukan itu.
Baru kemudian adalah.
Kita harus melihat juga.
Bahwa berapa kilometer yang ditempuh tersebut.
Saya tidak tahu berapa kilometer.
Sehingga kalau memang itu disebut mahal atau tidak.
Sehingga bisa lebih rasional.
Nah, alangkah baiknya misalnya.
Kalau pihak Demokrat.
Membuat itu katakanlah data-data itu di lapangan.
Dan terukur dan berbagai variabel.
Dengan demikian kelihatan.
Bahwa pembangunan yang dilakukan oleh Joko Widodo itu.
Misalnya seperti itu.
Tetapi kalau kita hanya berbasis kepada
Dan menyederhanakan dengan satu variable.
Katakanlah misleading gitu ya.
Kemudian yang perlu saya tanggapi adalah soal petani.
Boleh jadi yang mereka temukan itu adalah petani ada yang mengeluh.
Tetapi apakah itu representasi daripada sampling?
Yang harus dilakukan.
Karena itu kan dilakukan dengan.
Atau non acak gitu ya.
Siapa saja yang ditemuin.
Jadi kalau itu ditemuin.
Yang pas berhenti di situ.
Itu langsung menjadi suatu pegangan.
Itu tidak bisa generalisasi.
Diambil suatu sampling.
Bisa kita terima. Artinya.
Untuk membuat sampling yang representatif.
Sehingga bisa digeneralisasikan.
Tapi kan saya sampaikan tadi.
Ini data dari perjalanan yang tidak pendek.
Ahy mengunjungi 100 kabupaten kota lebih.
Saya sendiri dengan Pak SBY mendampingi beliau 50.
Kabupaten kota lebih yang kami kunjungi.
Artinya apa yang kami serap itu.
Sudah kalau bicara seperti survei atau riset.
Jumlah daerah yang kami kunjungi ini.
Sudah memenuhi ya.
Untuk menjadi sampel.
Karena bukan satu dua.
Hampir di semua daerah yang kami temui.
Belum pernah kami temukan kemarin itu.
Oh iya Pak, ini menjadi bagus setelah ada begini.
Tetapi rata rata yang kami temukan itu adalah.
Keluhan karena masih terutama pada menurunnya daya beli.
Menurun daya beli.
Bukan seperti yang dulu begitu?
Bukan seperti yang dulu.
Karena ada semua.
Kami merekam semua pembicaraan itu di video kan.
Karena kami tidak mau dituduh fitnah.
kami rekam dengan fitnah
Kami semua punya bukti konkretnya.
Semua masyarakat itu mengatakan bahwa.
Pak, dulu kami masih bisa beli ini.
Tapi itu natural.
Atau sudah disiapkan orangnya?
Karena kami mengunjungi daerah itu tidak disiapkan.
Yang disiapkan adalah hanya pertemuan dengan kader.
Dan apa yang disampaikan kader itu.
Tidak kami anggap sebagai representasi masyarakat.
Tetapi karena itu adalah konsolidasi internal partai.
Tetapi daerah-daerah pertemuan dengan masyarakat.
Itu tidak ada rekayasa.
Karena kami berhenti.
Di mana kami ingin berhenti.
Karena kami ingin sampel yang murni.
Karena kami juga tidak mau.
Contohnya diadakan acaranya oleh daerah.
Terus disiapkan direkayasa.
Kami tidak mau.
Kami ingin menyerap aspirasi yang real.
Sehingga Pak SBY menentukan.
Sambil bertemu masyarakat.
Untungnya misalnya dengan secara real tadi.
Untuk aplikasi secara politiknya.
Apakah itu untuk ukuran koalisi?
Atau untuk apa sebenarnya?
Ya, pertama begini.
Kami melakukan itu adalah pengen tahu realitas sesungguhnya sekarang masyarakat.
Karena kita mendengar di banyak media.
Media sosial terutama ya.
Hingar-bingar informasi di media sosial ini kan.
Luar biasa hiruk pikuknya.
Akhirnya kami ingin membuktikan sendiri ke lapangan.
Sembari kami melakukan konsolidasi internal.
Memperkuat jaringan di bawah.
Kami mengunjungi masyarakat.
Kami menyerap langsung pembicaraan dari masyarakat.
Seperti yang disampaikan AHY kemarin.
Ketemu muka ketemu muka.
Hati ketemu hati.
Gagasan ketemu gagasan.
Tidak ada rekayasa di sana.
Jadi murni betul-betul itu adalah apa yang dirasakan oleh masyarakat.
Boleh ditanyakan karena masyarakatnya masih pada ada semua.
Kami rekam semua.
Ada dokumentasinya dalam bentuk video dan foto.
Itu tidak ada rekayasa.
Sehingga itu kami jadikan sebagai.
Untuk kemudian melahirkan bagaimana.
Kebijakan-kebijakan ke depan.
Menawarkan kepada pemerintah.
Karena bagi kami konsep untuk berkoalisi 2019 nanti.
Adalah sebuah konsep menyelesaikan masalah bangsa ini.
Oh, jadi itu tujuannya ya.
Tujuannya kemarin turun.
Kesamaan memandang masalah.
Dan kesamaan menyelesaikan masalah.
Kalau cara pandang masalah saja sudah berbeda.
Tidak mungkin kita koalisi.
Kalau di sana menyatakan.
Terus Demokrat bilang.
Oh, ini tidak baik.
Dan mereka tetap bertahan.
Oh, kami tidak akan koalisi.
Masalah ini tidak akan terselesaikan.
Tujuannya untuk itu salah satunya.
Pak Emrus, kalau bicara soal konsep revolusi mental ya.
Yang memang kemudian ditanya terus oleh.
Tapi Anda sendiri melihat apakah memang.
Konsep ini berjalan dengan baik untuk kemudian diterapkan.
Tadi Anda memang sudah mencontohkan salah satu.
Tapi apakah Anda melihat itu juga sudah cukup?
Cukup cukup menggejala ke masyarakat.
Digejalakan begitu ya.
Sengaja oleh pemerintah.
Agar ayo bangkit dan lain sebagainya.
atau terlihat jelas tidak menurut anda
Terkomunikasikan dengan baik tidak?
Saya kira kita ada urusan nggak ke kementerian-kementerian.
Dan lain-lain sebagainya.
Ada nggak perubahan manajemen birokrasi sekarang?
Pelayanan publik dan lain-lain sebagainya.
Bukankah itu sebagai suatu revolusi mental?
Ketika kita pergi ke BPN sekarang.
Badan Pertanahan Nasional mengurus.
Silahkan Bang ke sana.
Saya kira dan saya alami sendiri.
Pergi kita katakanlah ke.
Mengurus katakanlah paspor kita.
Dan lain-lain sebagainya.
Nah, bukankah itu bentuk operasional daripada revolusi mental tadi?
Maka Pak Ferdinand tadi mengatakan tentang revolusi mental.
Yang dulu korupsi menjadi tidak korupsi misalnya.
Nah, bukankah itu turunan dari revolusi mental tersebut?
Nah, oleh karena itulah.
Prestasi-prestasi yang dilakukan oleh pemerintah kita.
Boleh itu menjadi suatu turunan daripada revolusi mental.
karena pak ferdinand
Tidak bisa diukur.
Tetapi diturunkan pada level yang operasional.
Dan itu terlihat.
Buktikan saja ketika pelayanan publik.
Ada sekarang ada apa namanya?
Yang dikoordinasi.
Kalau misalnya ada sesuatu laporkan.
Langsung diproses seperti itu misalnya.
Nah, oleh karena itulah.
Saya pikir salah satu lagi tanggapan saya.
Yang disebut tadi.
Katakanlah para petani dan lain lain sebagainya.
Dan lain yang dilakukan itu.
Demokrat sudah melakukan kunjungan.
Lebih kabupaten.
Tetapi alangkah indahnya.
Kalau itu juga dikonfirmasi datanya.
Dengan yang dilakukan oleh lembaga independen.
Kalau sudah partai itu sendiri.
Melakukan seperti itu.

Tidak bisa lepas dari subjektivitas.
Tidak bisa lepas.
Apa namanya memang.
Tidak lepas dari subjektivitas.
Dan tidak lepas daripada kepentingan politik.
Apalagi itu divideokan.
Bukankah ada di situ proses editing?
Dan lain lain sebagainya.
Nah, oleh karena itu.
Diserahkan juga lagi.
Kepada lembaga independen.
Yang katakanlah sangat independen sekali.
Sehingga dibandingkan data ini.
sehingga independennya merilis
kemudian ditanya lagi
siapa di belakang lembaga independen
nah kita akan lanjutkan
kita lanjutkan setelah sudah ya
primes masih akan kembali
setelah judah berikut ini

kemudian mungkin bang ferdinand bisa menjawab

jadi begini ya
saya ingin mengucapkan
saya ingin mengucapkan
kemudian mungkin bang ferdinand bisa menjawab
apa yang disampaikan oleh bang emrus tadi
Jadi begini ya.
Memang yang disampaikan Bang Ramsus itu.
Benar untuk menguji validitas.
Jangan lupa bahwa kami ini adalah partai politik.
Yang disampaikan Bang Arus pasti ada kepentingan politik itu.
Tetapi bukan dengan kepentingan politik tersebut.
Terus kami merekayasa.
Atau melakukan editing segala macam.
Tidak sama sekali.
Dan itu kan bisa.
Bisa diteliti apakah ada melalui proses editing atau tidak. Ya itu.
Tetapi kalau bicara kepentingan politik, kami tentu pasti punya kepentingan politik.
Karena kami ingin memenangkan hati rakyat supaya memilih Partai Demokrat 2019 nanti.
Tetapi kalau kita kembali ke bicara konsep revolusi mental seperti yang disampaikan Bang Emrus tadi.
Bikin apa pelayanan publik segala macam. Pelayanan publik bagus, ya,
Bukankah itu turunan?
Itu salah satu.
Bahkan bagian terkecil dari revolusi mental.
Tapi itu perlu diapresiasi.
Hal yang paling besar itu adalah ketika indeks korupsi kita menurun.
Sekarang indeks korupsi kita naik kok makin banyak korupsi.
Lihat KPK setiap minggu OTT, setiap minggu OTT, kepala daerah kita ditangkapi.
Nah ini kan fakta tidak terbantahkan bahwa revolusi mental itu tidak berjalan.
Kalau saya bilang gagal, beda ya.
Kalau gagal itu dilakukan tetapi tidak berhasil.
Tetapi memang ini tidak jalan, tidak dilakukan.
Oh, bukan gagal namanya berarti.
Bukan gagal menurut saya, tetapi memang dilupakan. Makanya kemarin.
Tapi kalau soal OTT itu kan terdiri kepala daerah, kepala daerah dan lain sebagainya.
Itu kan bukan apakah itu fair kemudian diserahkan tanggung jawabnya kepada pemerintah.
Konsep awal revolusi mental itu merubah karakter manusianya.
Karakter manusia seperti yang disampaikan tadi.
Karena kemarin-kemarin ini korupsi katanya tinggi.
Ternyata sekarang jumlah koruptornya lebih banyak lagi.
Makin tinggi, makin banyak.
Konsep ini tidak jalan.
Kalau jalan harusnya menghasilkan sesuatu.
Sempat dulu kita dengar bahwa Kemenko SDM Bu Puan akan membuat.
NKRI itu akan membuat revolusi mental.
Bahkan mengajukan anggaran sampai 300 miliar lebih.
Nggak tahu nasib websitenya sekarang berapa pengunjungnya.
Jangan-jangan tidak pernah dikunjungi oleh publik.
Nah ini kan indikator sahih ya, faktual.
Fakta yang tidak bisa terbantahkan.
Revolusi mental itu memang lagi dipertanyakan di mana sekarang.
Jadi kalau AHY kemarin.
Ini konteksnya berarti bukan bicara gagal, tapi memang tidak jalan.
Kalau gagal itu artinya dilaksanakan tetapi tidak berhasil.
Nah yang kecil tadi, hasil kecil tadi menurut Anda bukankah itu berjalan artinya?
Itu bagian dari terkecil turunan.
Bukan konsep utuhnya ya.
Bukan konsep utamanya.
Itu kan hal kecil lah.
Kalau cuma bagi-bagi sertifikat, dipaksa, terus kepala BPN-nya karena ditekan takut.
Itu bukan revolusi mental.
Itu karena kerja target.
Itu intimidasi malah. Iya kan.
Memang tahu intimidasi bukan?
Menterinya kalau enggak saya ganti.
Itu intimidasi, bukan karena memang mentalnya terevolusi.
Niatnya secara sendiri melakukan perbaikan kinerja.
Nah, bagaimana itu Pak?
Kalau kemudian memang kan kita sering dengar ya Pak Jokowi bilang.
Apa menterinya saya ganti.
Kalau ini tidak saya ganti.
Jadi intimidasi bentuknya bukan.
Bukan panggilan hati yang artinya sudah terevolusi mentalnya.
Saya kira tergantung perspektif mana melihat.
Ya, apakah itu intimidasi atau tidak.
Tetapi sebagai seorang pemimpin.
Pemimpin yang katakanlah pada level top management gitu ya.
Dia harus berani mengambil keputusan.
Tidak boleh membiarkan pemimpin yang ada di bawahnya.
Setingkat di bawahnya.
Tidak bekerja dengan baik.
Dia harus berani Dia harus berani hitam putih. Itu sikap tegas sebenarnya.
Nah, bisa nggak kita sebut itu sebagai ketegasan seorang pemimpin?
Tapi dari perspektif mereka itu adalah intimidasi.
Dialektika itu bisa tesis dan antitesis. Gitu.
Tetapi juga bisa benar bahwa itu adalah ketegasan Presiden Joko Widodo.
Sekalipun para menteri ini boleh jadi adalah dropping dari partai-partai tertentu.
Tapi dia berani mengambil garis.
Itu perlu kita apresiasi.
Nah, kemudian adalah kalau kita misalnya katakanlah korupsi misalnya.
Itu kan yang korupsi itu yang tertangkap KPK adalah kepala daerah.
Persoalan adalah di partai.
Pak Joko Widodo harus kita sadar betul.
Pak Joko Widodo itu bukan ketua partai.
Tetapi tidak bisa dia melakukan revolusi.
Tidak bisa dia melakukan revolusi terhadap partai.
Karena memang partai partai kita di Indonesia.
Kalau kita mau jujur.
Dari sekian partai.
Dan itu sudah kita diskusikan di sini beberapa minggu yang lalu.
Bahwa yang lebih demokratis sekarang adalah Golkar.
Tetapi riskan terhadap konflik.
Tapi di partai-partai lain ada tokoh sentral.
Tokoh sentralnya sangat kuat.
Tidak usah saya sebut nama partainya.
Sehingga ini menghambat proses demokratisasi di internal partai itu.
Sehingga dengan demikian bahwa akan lahir pemimpin-pemimpin kepala-kepala daerah yang tidak berintegritas.
Jadi korupsi kepala daerah harus dialamatkan kepada proses rekrutmen di partai.
Jadi kalau bicara soal kasus korupsi.
tidak bisa langsung dilemparkan ini ke dalam pemerintah
Karena memang yang tertangkap ini.
Yang OTT ini kan kepala daerah semua.
Kecuali yang kata OTT ini menteri.
Baru di situ presidennya kita.
Presiden yang bertanggung jawab.
Nah, oleh karena itulah saya pikir kita harus proporsional juga.
Melihat ada wilayahnya.
Pak Joko Widodo sebagai presiden.
Ada yang bukan wilayahnya.
Tapi kalau misalnya sebut sebagai kepala pemerintahan.
Sebagai kepala negara.
Lebih dari kepala pemerintahan tapi juga kepala negara.
Rencana konsep.
Untuk mengajak semua berubah.
Mungkin ya dengan pendekatan ke masing masing partai.
Kita tahu bahwa koalisi dari Pak Jokowi ini kan di DPR.
Fraksi fraksi pendukung pemerintah juga semakin banyak.
Lebih mayoritas begitu dan lain sebagainya.
Apakah tetap bisa dianggap tidak mempunyai kewenangan?
Pak Presiden dalam.
Khusus ke partai.
Saya pikir Pak Joko Widodo tidak boleh terlalu banyak ini.
Bahkan tidak intervensi dia ke partai itu.
Nanti kalau dia masuk ke partai.
Partai nanti seperti itu.
Nanti isunya akan beda lagi.
Urusan dapur partai.
Mereka punya otonomi masing-masing.
Jadi saya pikir persoalan ini adalah.
Internal partai harus demokrasi dulu lah.
Perbaiki di dalam partai itu sendiri.
Sehingga tokoh-tokoh sentral ini.
Saya pikir harus legowo juga memberikan kepada kader-kadernya.
Singkat saja ini sebagai penutup ya.
Kalau kemudian kita lihat.
Tadi sempat disinggung juga oleh Bang Ferdinand.
Ketika bicara konsep revolusi mental.
Sebenarnya kemudian apakah memang ini identik?
Dengan salah satu pos kementerian.
Kementerian apa namanya.
Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Nah, apakah ini kemudian sebagai sebuah kementerian
Memang Anda lihat sudah cukup.
Memang secara real ada gerakannya.
Kalau bicara soal berhasil.
Ini kan masih kita lihat 4 tahun.
Apakah mungkin publik juga memberi kesempatan?
Tapi bagaimana Anda mengevaluasi sejauh ini?
Ya, kalau bagi kami bahwa.
Memang sampai sekarang.
Namanya konsep revolusi mental itu tidak berjalan ya.
Adapun kemarin-kemarin awalnya riuh rame.
Di pemberitaan terkait dengan apa yang akan dilaksanakan.
Oleh Ibu Puan sebagai Kemenko PMK.
Sampai sekarang kami tidak melihat hasilnya ada tidak.
Berjalan tidak program yang direncanakan tersebut.
Tetapi bagi kami sampai sekarang.
Justru melihat revolusi mental aneh yang terjadi.
Di tingkat kementerian.
Bahkan Bu Puan sendiri melakukan itu ketika.
Berkunjung ke Bali kalau nggak salah.
Ya karena beras mahal disuruh jangan banyak-banyak makan.
Ya, Mendak juga begitu.
Cabai mahal tanam sendiri.
Enggak, maksudnya pernyataan-pernyataan para menteri ya.
Pernyataan menteri, itulah revolusi mental yang kami lihat.
Itu revolusi mental justru dari yang tadinya.
Boleh kita katakan di garis datar.
Ini jadi turun malah karakternya.
Karena itu bukan ke arah perbaikan.
Tetapi menurun skala yang dibuat.
Jadi bagi kami sekarang.
Agak berat disebut revolusi.
karena revolusi itu kan sebuah gerakan yang mengakar
Revolusi itu kan sesuatu gerakan yang sangat ideologis ya.
Yang bisa merubah sesuatu.
Tetapi faktanya sampai sekarang tidak ada. Tidak ada.
Terlalu berat nggak ini?
Apa namanya, tagline revolusi mental.
Saat menjadi jargon kampanye Presiden Jokowi.
Saya pikir secara akademik ya.
Tidak gampang untuk melakukan itu.
Tetapi akan membutuhkan waktu.
Take time gitu ya.
Tapi anda setuju nggak kalau disebut tadi?
Bahwa itu tidak jalan sama sekali.
Saya kira kalau tidak jalan sama sekali tidak juga.
Tetapi masih di sana sini masih ada yang kekurangan, iya.
Tapi dalam konteks revolusi mental.
Kita harus maknai bahwa.
Harus membutuhkan waktu.
Kalau langsung ke dalam waktu yang sesingkat singkatnya seperti itu.
Bisa terjadi stres gitu ya.
Tidak siap menerima kenyataan itu.
Nah, saya pikir dari pernyataan dari Pak Ferdinand.
Saya bisa menangkap sebenarnya meta meaning.
Di balik itu.
Tampaknya beliau mengkritik Puan Maharani.
Bukankah lebih baik Pak Joko Widodo dipasangkan dengan HY?
Itu saya bisa menangkap meta meaningnya.
Khusus yang ini kita simpan untuk episode selanjutnya.
Saya ucapkan terima kasih Bang Ferdinand.
Terima kasih juga Pak Emrus.
Atas waktunya.
Malam hari ini kalau soal pasang memasangkan nanti calon presiden.
Lain kali kita akan ulas lebih lanjut.
Terima kasih, selamat malam.
Ya, dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.